Sektor energi tengah mengalami masa transisi di dunia mulai beramai-ramai.
Berencana meninggalkan energi fosil dan beralih ke energi baru dan terbarukan.
Di sektor transportasi, penggunaan bahan bakar fosil juga mulai ditekan.
Dengan beralih ke kendaraan berenergi listrik.
Nah, lalu bagaimana strategi transformasi Pertamina?
Sebagai perusahaan penyedia bahan bakar minyak atau BBM. Insight.
Akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Sudah sejak lama Indonesia dikenal dunia karena cadangan energi yang terkandung di dalam perut bumi.
Namun energi fosil seperti minyak bumi dan gas alam tidak akan bertahan selamanya.
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Arifin Tasrif.
Menyebut cadangan energi fosil di Indonesia akan habis dalam waktu kurang dari 10
Transformasi menjadi hal yang tidak terelakkan bagi Pertamina sebagai holding BUMN Migas Indonesia.
Yang mengemban amanah dari pemerintah di sektor energi.
Pertamina harus memutar otak agar bisa tetap melayani masyarakat dengan visi yang baru.
Eksplorasi untuk mendapatkan energi alternatif terus dilakukan.
Penggunaan energi baru dan terbarukan atau EBT tidak bisa dihindari.
Menteri ESDM pun mengungkap total potensi energi alternatif di Indonesia sangat besar.
Lebih dari 400 gigawatt bisa didapat, salah satunya dari tenaga surya.
Meski begitu, sumber daya yang sangat berlimpah ini belum dioptimalisasi secara maksimal.
Masih banyak pekerjaan rumah yang harus diselesaikan agar Indonesia bisa memanfaatkan energi baru dan terbarukan.
Diperkirakan dalam kurun 20 hingga 30 tahun ke depan masa sunset energi fosil akan
Bukan tidak mungkin bumi tidak lagi menyediakan pasokan energi seperti minyak dan gas.
Nah, perusahaan penyedia bahan bakar pun mau tidak mau harus segera menentukan shifting bisnisnya.
Agar tetap berada di jalur kompetisi yang diprediksi justru akan semakin ketat.
Sudah bersama saya di studio ada Nicke Widyawati, Direktur Utama PT Pertamina.
Baik, Alhamdulillah sehat. Sehat selalu. Iya.
Penting ya sehat ya sekarang.
Semua harus sehat semua.
Dan kita melakukan wawancara ini tentu saja dengan prokes yang sangat ketat.
Kita sudah divaksin, sudah antigen, PCR dan lain sebagainya. Yang penting kita jaga jarak.
Bu Nika, kita sudah memasuki lebih dari 1,5 tahun ya masa COVID.
Kita lihat selama 1,5 tahun ini transportasi penggunanya tentu menurun.
Apalagi penerbangan juga semakin jarang.
Dan juga dengan adanya lockdown, work from home dan lain sebagainya.
Konsumsi energi atau listrik di industri juga semakin berkurang.
Ini pasti ada dampaknya terhadap perusahaan seperti Pertamina.
Kira-kira bagaimana selama 1,5 tahun ini?
Jadi 1,5 tahun masa pandemi ini, demand luar biasa turun.
Dan kita bukan hanya demand yang turun, kita mengalami triple shock. Triple shock. Ya.
Yang pertama, demand turun.
Yang kedua adalah fluktuasi harga minyak.
Di tahun lalu itu turunnya drop sekali.
Dan yang ketiga adalah tentu masalah depresiasi rupiah.
Ketiga hal ini sangat berdampak.
Jadi tahun lalu penurunan demand di kota-kota besar ketika saat dilakukan PPKM.
57%. Sampai 57%. Betul, di kota-kota besar.
Jadi besar sekali.
Dampaknya baru pertama.
Nah, ini dampaknya terhadap bottom line Pertamina sendiri seperti apa?
Bottom line mungkin waktu tahun lalu di semester awal kita sempat mengalami negatif.
Namun kemudian kita bisa recover itu sehingga di akhir tahun kita mencatat keuntungan 14 triliun.
Jadi beberapa langkah kita lakukan.
Khususnya adalah efisiensi dan juga kita lakukan semuanya dalam.
Saat yang bersamaan.
Artinya begini, demand turun, tetapi tanggung jawab Pertamina dalam mengelola energi.
Menyediakan energi, mendistribusikannya harus jalan terus.
Jadi kita tetap jalankan BBM satu harga, semua kita jalankan.
Tapi dengan cara yang lebih efektif dan efisien gitu.
Dan saya lihat tahun lalu persisnya bulan Juni ya tahun lalu ada transformasi secara keseluruhan ya.
Pertamina memiliki sekarang 5 subholding.
Ada enam subholding sekarang.
Luar biasa sekali dan kita lihat ya dalam COVID ini.
Ini ada kesempatan juga untuk melakukan resetting atau rebooting dari industri itu.
Tapi sebenarnya Bu Nika, kalau kita lihat jauh sebelum pandemi COVID-19 ini.
Sebenarnya bisnis migas Indonesia sudah lama turun kan ya.
Dan kita dari tahun 2018 saja sudah menjadi net importer.
Nah, investasi saya lihat di kilang, eksplorasi itu sudah turun.
Jadi mau tidak mau kan tidak ada pilihan.
Harus dilakukan transformasi.
Cuma sekarang diakselerasi saja.
Apa kira-kira yang ingin dicapai dengan melakukan transformasi ini?
Agenda transformasi itu sudah ada dari tahun 2016 yang dimulai dari roadmap di Kementerian BUMN.
Kemudian dibuat buku putih dan pertama kali sebetulnya holding migas itu dibentuk di akhir 2012.
Dengan menggabungkan PGN masuk ke Pertamina.
Jadi subholding pertama itu lahir di situ.
PGN menjadi subholding gas.
pgn menjadi subholding gas
Kemudian berjalan, Juni tahun lalu kita lahirkan lagi.
Sehingga semuanya tuntas semua, ada 6 subholding.
Pandemi ini justru membuat kita mengakselerasi agenda transformasi ini.
Karena Grand Energy Strategy ke depan terjadi transisi yang luar biasa dari fossil fuel ke arah new and renewable energy.
Kalau kita masih menggunakan bisnis model yang sama.
Menggunakan operational method yang sama, tentu ini tidak bisa lagi relevan dengan masa depan.
Jadi momentum ini kemudian kita jadikan akselerasi.
Dan dengan adanya 6 subholding sekarang, masing-masing kemudian fokus dan punya tanggung jawab sendiri-sendiri.
Ada yang tanggung jawab fokus kita tetap bisa memperkuat bisnis kita yang hari ini berjalan.
ada juga yang kemudian fokus
Ada juga yang kemudian harus melakukan ekspansi bisnis.
Masih dari bisnis yang ada, tapi kita melakukan ekspansi.
Jadi lebih luas lagi.
Ada lagi yang memang harus melompat ke future.
Menyiapkan energi masa depan, yaitu new and renewable energy.
Jadi dengan dibagi jadi enam ini, semua bisa paralel berjalan.
Iya, dan tentu saja ini tidak susah ya.
Apalagi Pertamina merupakan sebuah perusahaan yang sudah eksis cukup lama.
Dan kalau dulu menjadi cash cow dari Indonesia.
Tapi sekarang justru kita net.
Importernya kalau tidak salah bisa 20 ribu ya.
US billion ya, 20 ribu miliar kita per tahun hanya untuk melakukan impor.
Sebetulnya menurun sih trennya.
Trennya menurun ya.
Tapi sekarang harga minyak lumayan ya sudah meningkat.
Sudah meningkat lagi.
tujuh puluh lima dolar ya per darat kalau tidak salah
Bu Nika tadi mengatakan mau tidak mau kita harus melakukan bukan saja transformasi tapi transisi ke energi yang sifatnya baru dan terbarukan.
Tapping segala potensi renewable yang kita miliki.
Tapi kalau kita hitung ada geotermalnya, hidronya dan lain sebagainya.
Masih jauh dari target.
Betul, potensinya masih besar.
Coal ini masih.
Masih besar.
Dan sisanya adalah gas.
29%. Ya, sementara 2025 kan hanya beberapa tahun lagi kan.
Iya, jadi memang perlu ada lompatan besar gitu.
Namun demikian kalau kita lihat dalam 20 tahun ke depan, energy demand ini kan tumbuh.
Tetapi dari sisi volume ini naik.
Kalau sekarang setiap hari sekitar 1,5 juta barrel per day, nanti di 2040 tuh naik jadi 2,8.
Jadi artinya sebetulnya untuk migas ini tetap harus dilakukan.
Tapi yang berbeda adalah caranya.
Cara kita melakukan eksplorasi dan.
Memprosesnya ini harus dengan cara yang lebih green, jadi green operation.
Tidak inilah membuat polusi semakin banyak.
Tidak meningkatkan carbon emission.
Karena tadi sampaikan selain itu kan sekarang bukan hanya 2030, tapi Indonesia punya target di 2060 net zero emission. Nah, ini.
Even BUMN lebih cepat lagi targetnya 2050 untuk BUMN.
Tapi target-target ini kan tentu saja harus ada action plan yang.
Karena selama ini saja kita masih merupakan salah satu produsen CO2 atau gas rumah kaca yang terbesar di dunia.
Dan sampai sekarang kita kesulitan untuk menurunkannya.
Dan di sini peran ya Pertamina sebagai ya salah satu yang terbesar ya perusahaan energi di Indonesia mau tidak mau harus mendukung.
Kita istirahat sebentar Bu Nika, tapi masih panjang diskusi kita.
Jadi jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar di studio saya ditemani Nicke Widyawati, Direktur Utama PT Pertamina.
Dan Bu Nicke, saya sempat berdiskusi dengan Menteri BUMN kita baru-baru ini dan membangga-banggakan Pertamina karena punya.
Cita-cita untuk membuat Pertamina pada tahun 2024 itu 100 billion US dollar valuation.
Ini kan berarti luar biasa, banyak sekali harapan dan ekspektasinya.
Nah, salah satu yang kita lihat ada telah dilakukan transformasi itu lebih.
Juga bisa dikatakan sebagai reformasi juga selama ini.
Dari bisnis, cara-cara melakukan bisnis sebelumnya dan sekarang.
Apalagi kita 2050, 2060 ya mengharapkan.
Bahwa kita memproduksi zero emission berarti tidak ada emisi CO2 yang.
Kalau ya paling banyak kan juga dari BBM ya, fossil fuel.
Dari batu bara misalnya, dari pembakaran minyak dan lain sebagainya.
Restrukturisasi ini dengan adanya lima subholding ini sebenarnya kalau kita bandingkan dengan cara cara mengelola Pertamina.
Yang dulu sama yang sekarang itu sebenarnya apa perbedaan yang terbesar?
Mungkin bedanya kita kalau dulu ya.
Dulu kalau saya analogikan, kita ini satu kapal induk yang besar.
Semua pekerjaan dilakukan di dalam satu kapal induk ini.
Semuanya kita lakukan secara bersama-sama.
Jadi gemuk gitu.
Besar ya.
Nah, tantangan ke depan.
Kita ini tantangannya.
Ini harus masuk ke dalam samudra yang requirement beda.
Kapal ini sudah tidak boleh masuk lagi karena ini fosil.
Ya, karena dalam satu badan fosil ini nggak bisa.
Jadi kita kan harus melakukan bagaimana kita melakukan transisinya.
Memindahkan semua para penumpang ini agar selamat bisa berpindah ke samudra yang berbeda.
Kita tidak bisa kan membawa kapal ini karena tidak boleh.
Oleh karena itu, karena tuntutannya berbeda.
Kita kemudian lakukan transformasi ini.
Kita tahu bahwa ke depan kita harus berpindah ke sana.
Tetapi hari ini dan juga 10-15 tahun ke depan, Pertamina masih punya tanggung jawab untuk negeri ini.
Dan di dalam bauran energi nasional, di dalam RUEN, ini masih tetap yang tadi saya sampaikan, even.
Percentage-nya itu menurun gitu ya.
Tetapi secara volume ini tetap naik.
Oleh karena itu pemerintah juga ada target tetap.
Meningkatkan produksi minyak 1 juta barel per hari dari hari ini 700 ribu.
Oleh karena itu masih ada yang stay di sini.
Dan Pertamina masih tetap player yang terbesar di Indonesia ini.
Jadi di dalam energi nasional kontribusi kita sangat besar.
Kita tidak boleh tiba-tiba berpindah ke sana.
Meninggalkan tanggung jawab hari ini dan 10-15 tahun ke depan.
Tetapi kita juga tidak bisa mengoperasikan dengan cara yang lama.
Harus lebih efisien sekarang.
Oleh karena itu, kalau kita gambarkan dari satu kapal besar ini. Titanic
Kemudian kita bentuk menjadi 6 kapal yang canggih, yang lincah.
Kemudian bisa berselancar dalam segala cuaca.
Bisa bersaing juga.
Bisa bersaing juga, jadi agile gitu ya.
Ada tiga kapal yang tetap harus stay di dalam existing business.
Satu adalah upstream.
Itu tetap harus.
Dan kita invest di sini besar.
Jadi kalau misalnya valuasi Pertamina itu 100 miliar ya US dollar.

50 lah, 50 ya dari sisi valuasi.
Tapi investasi harus dilakukan.
Tadi Mbak Desi katakan kita sebenarnya mulai 2002 itu sudah mulai net importer.
Dan makin menurun, menurun, menurun terus ya dari sisi hulu migas.
Oleh karena itu, ini kan waktu kita tidak banyak untuk fossil fuel ini.
Oleh karena itu dalam waktu yang tidak terlalu panjang lagi window-nya.
Kita harus explore cadangan yang ada di dalam perut bumi Indonesia.
Dan masih banyak kan kalau tidak salah cadangannya.
Masih banyak.
Jadi dalam hal ini kita lakukan investasi adalah untuk mengangkat atau memproduksi cadangan yang ada dan juga menambah.
Karena kita nanti bicara yang kapal yang berikutnya ya.
Nah, kapal yang ini kita harus besarkan.
Yang kedua, yang masih harus existing adalah kilang.
Ini pun harus.
Karena kalau kita bicara tentang undang-undang energi.
Kita bicara tentang.
Ketersediaan atau availability.
Tapi tidak cukup itu.
Kita kemudian juga selain nanti menciptakan ketahanan energi.
Jadi bagaimana kita mengurangi ketergantungan dari import.
Oleh karena itu kita harus kemudian membangun kilang baru.
Dan ini tidak murah ya.
Dan selama ini cukup banyak kilang-kilang kita yang perlu diperbaiki atau perlu.
Kilangnya memang sudah tua semua.
Sudah sepuh semua.
Jadi kita harus upgrade supaya menghasilkan BBM yang lebih baik.
Lebih ramah lingkungan.
Dan juga dari sisi operasional bisa menurunkan carbon emission.
Dan yang ketiga kemudian lebih efisien.
Dan dari sisi penggunaan crude-nya juga lebih fleksibel.
Itu kalau dari investasinya berapa yang difokuskan untuk membangun? Di sini ya.
kalau di sini ya
Nah, kilang ini nanti kita kembangkan juga ke petrochemical.
Karena ke depannya ini. Harus Ada.
Nilai tambah.
Harus ada nilai tambah.
Karena ketika nanti demand BBM turun.
Maka kalau kita integrasikan dengan petrochemical plants,
Maka ini bisa di shifting ininya, produknya.
Menjadi produk petrochemical yang sebetulnya growth-nya itu lebih tinggi.
Nah, jadi ini adalah apa yang kedua.
Yang ketiga adalah commercial and trading.
Ya SPBU, terminal BBM.

Banyak juga pemain-pemain lain.
Jadi mau tidak mau harus berkompetisi.
Nah, ketiga ini memang masih di dalam bisnis yang hari ini ya.
Tetapi kemudian kita juga menerapkan ESG.
Dalam konteks ESG ini kita punya target.
Jadi kita bagaimana nih caranya?
Tahun 2020 kita sudah mencapai penurunan carbon emission kalau kita bandingkan dengan 2010.
Ini adalah dari operasional.
Operasional bagaimana kita mengoperasikan kilang.
Jadi yang gas flaring yang tadinya dibuang kita gunakan lagi.
Kemudian kita juga lakukan beberapa hal untuk energy efisiensi.
Dan di sisi produk ini kita juga kan menghasilkan ada biodiesel.
Biofuel yang secara carbon emission ini lebih baik gitu.
Jadi kita lakukan yang tiga kapal ini existing tetapi dengan cara yang lebih green ya.
Nah, ada kapal yang memang harus sudah mulai swing, yaitu gas.
Karena transisi dari fossil fuel ke arah new renewable energy ini tidak bisa tiba-tiba.
Jadi harus ada yang sifatnya adalah sebagai base load, yaitu gas.
Oleh karena itu gas ini kita harus kembangkan betul.
Dia harus kemudian juga didorong dan hari ini dengan diintegrasikannya PGN ke Pertamina sebagai subholding gas.
Indonesia atau Pertamina ini memiliki 24.000 km gas pipeline terpanjang di Asia Tenggara.
Karena kunci dari pengembangan gas itu harus infrastruktur.
Nah, yang terakhir itu ada kapal yang harus di future, yaitu subholding new and renewable energy.
Di sini ada geothermal.
Kemudian ada solar PV dan ada renewable energy lainnya.
Termasuk juga baterai.
Untuk baterai, karena kita juga
Dan yang terakhir ini ada subholding shipping yang kemudian kita transform menjadi subholding integrated marine logistic.
Ini yang tadinya hanya bergerak di hydro, di karbon.
Ini sekarang juga masuk mengembangkan virtual gas pipeline.
Karena untuk Indonesia bagian timur gasnya tidak bisa.
Hanya dengan pipa.
Karena mahal sekali kan gas pipeline. Harus pakai.
Sehingga ini kita menggunakan kapal.
Jadinya pakai spoke and hub untuk virtual pipeline.
Nah, itulah peran dan perbedaan bagaimana.
Terus ini bagaimana kapalnya bergerak sendiri-sendiri.
Oleh karena itu yang namanya holding ini menjadi integrator, Mbak Desi.
Nah, apa tugas holding ini dan juga ini bagaimana kira-kira mengorkestrasi
Kalau kita lihat ini kan masing-masing satu instrumennya beda-beda.
Tapi harus ada ininya lah maestronya di balik situ. Kita istirahat sebentar, Bu Nika.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita juga masih ditemani Direktur Utama PT Pertamina Nicke Widyawati.
Dan kita berbicara mengenai transformasi tapi juga transisi energi Pertamina.
Tampaknya mau tidak mau bukan saja karena COVID, tapi kebutuhan ya dunia.
Kita sekarang dihadapi dengan tantangan yang terbesar.
Bukan saja di Indonesia tentu saja.
Tapi secara global adalah global warming.
Dan perubahan iklim, di mana mau tidak mau kita harus menekan emisi gas rumah.
dan indonesia sendiri seharusnya
Indonesia sendiri sebenarnya memiliki target yang cukup ambisius.
Dan zero emission atau tidak ada emisi sama sekali pada tahun 2050 dan tahun 2000.
Pertamina tentu saja biasanya kalau energi yang sifatnya kotor, polusi, membakar karbon.
Yaitu kita membakar ya.
Nah, pasti mau tidak mau harus melakukan perubahan.
Menyesuaikan, tapi yang penting lagi itu harus ada hasilnya yang jelas dengan penurunan emisi yang nyata.
Tidak bisa dipungkiri ya.
Transisi harus dilakukan karena kita masih sangat bergantung kepada batu bara.
Bukan saja karena harganya, tapi kita juga punya banyak memilikinya.
Minyak fossil fuel juga masih sangat kita andalkan.
Dan tentu saja gas ya, ada LNG dan LPG.
Mungkin selama ini kita lebih fokus ke ekspor ya.
Tapi kebutuhan domestik juga semakin meningkat ya.
Ini ada kapal kapal yang harus dikerahkan holding ini sendiri.
Apa tugasnya dan bagaimana memastikan bahwa semua kapal ini memang siap tempur, efisien, dan sesuai dengan visi misi.
Dan ya semua awaknya menjalankan dengan baik dan benar.
Jadi peran holding ini tadi sampaikan orkestrasi.
Bagaimana menjamin bahwa seluruh proses bisnis dilakukan secara terintegrasi.
Karena itu yang paling penting di holding adalah satu adalah strategic planning.
Ini harus kemudian drill down ke bawah.
Tidak boleh ada yang melenceng karena kita mencapai satu visi yang sama.
Yang kedua adalah dalam pelaksanaan fungsi integrator.
Jadi di holding ada dua fungsi integrator yang harus secara apa namanya day to day itu melakukan itu.
Yang pertama adalah integrated di sisi bisnis.
Karena ketika 6 subholding ini mereka menjalankan target.
Banyak kan pihak yang mengatakan nanti kalau sudah jadi subholding semuanya komersial.
Padahal Pertamina ini masih ada penugasan dari pemerintah.
Jadi kita harus yakinkan.
Bahwa efisiensi tetap dilakukan dari hulu ke hilir.
Ini tidak bisa mereka kemudian melakukan decision sendiri tanpa melihat dampaknya.
Terhadap keseluruhan business process dan keseluruhan value propositionnya kita terhadap customer.
Jadi ada satu fungsi integrator business.
Itu di satu fungsi.
Yang kedua adalah integrator operational.
Kita harus meyakinkan bahwa tidak boleh ada kelangkaan.
Tidak boleh ada disruption sedikit pun dalam supply.
Oleh karena itu,
Dengan span of control yang demikian luas.
Maka digitalisasi menjadi penting.
Maka di holding ini kita bangun ada command center.
Mengintegrasikan dari hulu ke hilir.
Jadi di ruang di gedung baru kita.
Ini kita melihat bagaimana operasional di hulu.
Kemudian jika ada permasalahan kita pun tahu penyebabnya apa.
Di kilang juga.
Kemudian di seluruh SPBU.
Kalau yang di hulu.
Ini satu hari.
Yang di SPBU ini real time.
Jadi kita pun bisa melihat transaksi setiap detik per detik itu terjadi di mana.
Ini sedang mengisi nomor mobilnya berapa.
Ini kita lakukan sebetulnya juga untuk memastikan bahwa BBM yang subsidi itu sampai ke orang yang tepat.
Karena dengan kita melakukan digitalisasi SPBU, kita bisa meng-capture data pelanggan.
Kita jadi tahu dan.
Dan ini betul betul transaksi yang kita sebut transaksi tidak wajar ini menurun drastis.
Setelah kita monitor.
Karena semua jauh lebih transparan.
Dan semua sudah online.
Jadi bisa dikatakan seluruh Indonesia ini sudah online ya SPBU-nya.
Dan juga tahu ya.
Kita bisa lihat semua.
Kilang semua juga kita bisa ada.
Data semua untuk seluruh kilang ada.
Seluruh BBM, seluruh pergerakan kapal kita tahu.
Jadi kalau misalnya kita ada berita bahwa ada terjadi bencana.
Sehingga supply di sana yang melalui darat ini ada masalah.
Maka kita kemudian bisa mengatur.
Kapal ini kita arahkan ke sana.
Karena kalau kapal ini real time.
Kita bisa kendalikan.
Diterapkan sudah berapa lama, Bu?
Selama COVID ini, selama sejak Pertamina dijadikan subholding subholding ini.
Atau sebenarnya sudah ke arahnya ke situ dari
Kalau program digitalisasi Pertamina ini sudah dicanangkan dan sudah mulai dikerjakan sekitar 2 tahun yang lalu.
Tahun yang lalu.
Namun COVID ini yang kemudian mempercepat juga gitu ya.
Dan desain ini memang kita align dengan rencana holding ini.
Karena kita tahu kita tidak mungkin bisa mengorkestrasi tanpa bantuan digitalisasi.
Dan COVID ini membuat ketergantungan kita kepada digitalisasi juga semakin meningkat ya.
Dalam transformasi mana pun.
Apalagi dengan perusahaan yang begitu ya cukup ikon lah untuk Indonesia, cukup lama.
Ini kan pasti ada resistensi atau ada harus ada adaptasinya dan lain sebagainya.
Seberapa sulit untuk melakukan transformasi ini, Bu Nika?
Dan kira-kira apa kunci kesuksesannya?
Kita harus pertama ya, top management ini harus solid.
Kita harus yakin betul bahwa perubahan ini, transformasi harus dilakukan.
Dan ini adalah yang terbaik untuk perusahaan.
Karena kalau kita tidak lakukan ini.
Maka kita tidak bisa survive untuk ke depan.
Karena bisnis ini sudah tidak relevan lagi untuk masa depan.
Dan ini yang kemudian harus dikomunikasikan ke bawah.
Pasti tidak semuanya kemudian happy.
Tetapi perubahan itu kan sama halnya seperti apa ya?
Ada growing pain di situ.
Untuk menjadi perubahan ke arah perbaikan, pasti ada growing pain.
Anak-anak kalau mau belajar jalan, tumbuh gigi itu kan panas dan sebagainya.
Tapi itu adalah proses yang harus dilakukan.

Kuncinya satu adalah bagaimana kita bisa menjelaskan.
Membumikan visi kenapa kita harus berubah.
Jadi kita harus jelaskan dengan bahasa yang bisa difahami.
Kemudian kita bawa semuanya untuk berubah.
Dan yang pasti tentu adalah leadership.
Kita harus memberikan role model yang baik gitu ya.
Supaya semua jajaran juga yakin.
Bahwa memang ini kita harus berubah.
Dan ini semua kemudian setiap achievement dari perubahan ini kita komunikasikan.
KPI-nya juga harus jelas ya.
Kualitas SDM juga penting.
Apalagi kalau semua harus berbasis teknologi dan harus paham mengenai renewable dan lain sebagainya.
Ini sangat selama ini bagaimana Bu Nicke happy dengan keberhasilan atau kira-kira masih area apa saja yang masih perlu diperbaiki?
Kalau in overall sebetulnya.
Kalau kita bicara tentang tantangan masa depan.
Maka teknologi ini menjadi kunci.
Jadi teknologi leadership ini menjadi kunci keberhasilan.
Dan yang kedua adalah business model innovation.
Ini kan kita harus berubah juga.
Jadi ini yang kita coba tingkatkan perannya.
Kalau tadi teknologi leadership.
Salah satu peran atau fungsi yang kita kembangkan itu di holding adalah itu.
Jadi kita backup semua untuk teknologi itu.
Jadi kalau kita lihat kan kita investasi.
Mbak Desi ya.
Kalau project di Pertamina.
Proyek investasi setahun tuh ada 375 proyek.
Karena bukan hanya investasi yang menambah suatu facility atau aset.
Tapi banyak ke yang tadi.
Bagaimana kemudian teknologi itu kita kembangkan untuk.
Bisa meningkatkan produktivitas.
Jadi banyak sekali.
Kita memang meng-encourage juga untuk tim di bawah.
Untuk banyak melakukan terobosan-terobosan.
Dan ketika sekarang sudah menjadi holding subholding ini.
Masing-masing jadi fokus kan.
Karena mereka sekarang sudah tidak perlu lagi melebar.
Fokus di bidangnya dan kemudian menjadi.

Karena keputusan sekarang sudah turun ke bawah.
Tidak perlu yang tadinya final investment decision untuk suatu investasi.
Sekarang dua step saja.
Dan ini pasti secara cost juga jauh lebih murah lah istilahnya.
Paling tidak lebih efisien.
Kita break sebentar.
Bu Nika, tapi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Ada Nicke Widyawati, Direktur Utama PT Pertamina.
Kita berbicara mengenai transformasi tapi juga transisi ya.
Untuk energi, khususnya energi baru, energi alternatif, energi terbarukan.
Karena Indonesia juga memiliki ambisi untuk meningkatkan campuran atau energy mix.
Bauran yang selama ini kita mungkin lebih masih heavy.
Masih sangat tergantung kepada BBM, ya batu bara.
Dan kita mau tidak mau sekarang harus juga fokus kepada energi yang berdasarkan misalnya tenaga alam.
Surya, kita punya geothermal Indonesia.
Apalagi sebagai negara yang ring of fire itu banyak sekali kekayaan alam yang kita miliki.
Yang kita bisa jadikan energi.
Khusus untuk masa transisi ini.
Tadi disebut biofuel kan.
Seperti kelapa sawit kalau kita lihat di situ ada biodiesel dan lain sebagainya.
Oke, kalau dari sisi transportasi yang pertama adalah biodiesel.
Biodiesel kan sekarang B30.
Tapi secara kemampuan kilang kita, sebetulnya kita bisa menghasilkan B100.
Itu yang kedua, kita bisa juga masuk ke biofuel.
Kalau yang diesel berarti kan mencampur di solar dengan FAME.
Ini kita bisa mencampur juga yang fuel.
Malah nanti minggu depan kita akan coba bioavtur di pesawat kita nanti.
Jadi itu yang akan kita lakukan yang pertama.
Nah, yang kedua tentu yang low hanging fruit adalah apa yang kita miliki hari ini, yaitu geothermal, Mbak Desi.
Indonesia dengan cadangan kedua terbesar dunia.
Tapi hari ini masih kecil sekali.
Kan yang sudah dieksplor dan sudah dihasilkan menjadi listrik.
Untuk memperkuat ini dilakukan integrasi.
Jadi Pertamina dengan sesama BUMN lain, dengan PLN kita melakukan integrasi bisnis geothermal.
Sehingga dengan integrasi ini kita menjadi untuk install capacity menjadi nomor 3 terbesar di dunia.
Nah, dengan ini maka kita kemudian bisa meng-unlock our value.
Dan kita kemudian bisa melakukan investasi, kita targetkan dalam 5 tahun ke depan ini double.
Karena sebetulnya cadangannya sudah ada.
Tinggal kemudian kita lakukan eksplorasi lebih lanjut.
Nah, tidak berhenti di situ.
Karena ternyata geothermal ini bisa kita hasilkan lagi diproduksi menjadi green energy lainnya.
Malah yang terakhir, General Motors ini menghasilkan baterai lithium dari brine-nya geothermal.
Jadi pengembangannya ini kemudian bisa lebih hilirisasi lagi.
Ini kita bisa kembangkan lebih lanjut.
Nah, yang ketiga adalah hari ini kita kan masih importer dari LPG.
Kita punya juga batu bara yang banyak.
Memang batu bara itu termasuk fosil yang ini.
Tetapi dengan teknologi.
Aktif ya, Betul.
Tapi dengan kita proses menjadi gas.
Coal gasification yang menjadi dimethyl ether untuk mengganti LPG.
Dan kita lakukan carbon capture.
Carbon capture and utilization di storage itu kemudian kita bisa turunkan.
Jadi berarti kan harus ada investasi khusus untuk new and renewable ini.
Yang baru terbarukan ini.
Kalau dibutuhkan per tahun secara total sebelum tahun 2025 itu berapa?
Kalau tadi kan alokasinya 60, 20, nah ini 20.
Saya lihat kan banyak sekali juga perusahaan-perusahaan misalnya ingin berinvestasi situ.
Tapi kan cukup mahal.
Ini biasanya kenapa sampai saat ini kan agak sulit ya untuk menghidupkan yang namanya renewable ini.
Karena cost di awalnya kan lebih mahal.
Ini secara funding dan lain sebagainya bekerja sama juga dengan partner partner atau bisnis bisnis lain.
Ini kira-kira bagaimana bisnis modelnya supaya bisa cepat diterapkan?
Tergantung pada ini.
Jadi yang sisanya ini dari eksternal.
Eksternal ada berbagai macam.
Dari mulai green bond, karena green bond juga sangat kompetitif.
Jadi dengan beberapa model ini untuk source of fund-nya, sebetulnya potensi kita ini besar sekali, Mbak Desi.
Oke, memang di hulunya ini besar karena exploration.
Tapi kalau kita kemudian mengembangkan beyond electricity yang tadi ke green hydrogen yang nilai tambahnya itu tinggi.
Ini kemudian bisa meningkatkan keekonomian.
Dan hari ini yang kita sebut BRIN.
Jadi kita bisa tingkatkan kapasitasnya, itu juga harganya jauh lebih murah dibanding yang kalau kita greenfield ya.
Jadi ada beberapa hal yang kita lakukan dan banyak ternyata ketika kita membuka.
Banyak yang tertarik.
Banyak yang tertarik untuk melakukan investasi dan berpartner dengan kita.
Karena melihat potensi sumber daya alam kita yang luar biasa.
Energi kita juga kan naik terus gitu ya.
Jadi mengenai kemarin saya juga pergi.
Ke ini ketemu dengan Exxon ya.
Proyek besar yang harus akan kita lakukan.
Tapi kita juga bertemu dengan investor, private equity dan sebagainya.
Jadi kita melihatnya ketertarikannya tuh sungguh besar.
Jadi dengan potensi yang ada kita bisa menarik investor untuk.
Tapi kalau dari segi regulasi kita bagaimana?
Biasanya kan kalau pengusaha ini regulasi ya yang menjadi hambatan. Kira-kira pemerintah sudah memenuhi cukup paham lah dengan kebutuhan ini supaya ini kan harus ada akselerasi ya terhadap bisnis renewable ini.
Jadi pemerintah ini kan sudah melakukan revisi dari Undang-Undang EBT ini sedang berjalan ya.
Dan kalau yang secara short term dan sudah ini di approve, ya saya dengar adalah RUPTL.
Jadi rancangan umum penyediaan tenaga listrik nasional pun sudah di-approve oleh pemerintah.
Dan ini mempunyai target yang very ambitious untuk new and renewable energy.
Nah, ini bagus sekali.
Sinyal yang bagus nih untuk para investor.
Dan juga begitu banyak juga kemudahan dari sisi insentif fiskal yang diberikan.
insentif itu yang paling penting ya
Jadi itu akan banyak membawa perubahan.
Karena targetnya ini harus kita kebutkan.
Iya, dan kita memang tidak banyak waktu ya untuk itu.
Sebentar lagi juga 2000.
Kalau kita lihat sekarang juga sudah terjadi begitu banyak ya bencana alam yang berkaitan dengan global warming atau pemanasan global.
Mau tidak mau kita harus mengurangi emisi secepat mungkin.
Bu Nika, kalau kita melihat ya Indonesia apalagi dibandingkan dengan negara negara lain.
Pr kita kan sangat sangat ya besar ya.
Untuk menerapkan hal seperti ini.
Kemudian biodiesel, kemudian yang tadi DME.
Bagaimana kita menggantikan LPG.
Jadi fokus Pertamina sebetulnya membantu pemerintah untuk menurunkan current account deficit.
Jadi kita coba lihat potensi yang besar itu apa di Indonesia.
Selain geothermal kan air besar juga.
Solar juga besar juga.
Tapi kalau kita lihat kebutuhan atau konsumsi ini kan ada yang namanya rumah tangga, ada yang industri, tapi juga ada transportasi.
Karena ini kan juga tergantung dengan kalau kita di Indonesia ini kita archipelago, gridnya aja masih bolong-bolong.
Ini bagaimana cara yang paling bagus untuk memetakan ini semua?
Jadi kalau tadi kita kembali.
Undang-Undang Energi itu mengatakan bukan hanya ketahanan energi tapi juga kemandirian dan kedaulatan.
Kemandirian itu artinya kita harus mengoptimalkan apa yang kita miliki.
Jadi untuk archipelago seperti Indonesia yang punya 17.000 pulau.
Dan beda-beda ya.
Tidak juga harus punya interkoneksi dari Sabang sampai Merauke.
Ya, bisa kemudian masing-masing mempunyai sistem kelistrikan sendiri-sendiri.
Yang kemudian mengoptimalkan.
Mendahulukan energi yang ada di sana.
Energi yang sesuai yang ada di sana.
Kalau misalnya ada air sungai, berarti itu bisa dibangun PLTA.
Kalau misalnya di Nusa Tenggara itu kan bisa bangun PLTS.
Jadi kita melihat potensi yang besar apa?
Di Jawa sendiri ini potensi geothermal yang terbesar adanya di Jawa dan Sumatera.
Jadi ini juga perlu dibangun.
Jadi kalau tadi pertanyaannya bagaimana caranya?
Ya, kita identifikasi.
Primary energy yang ada di masing-masing region ini apa?
Ya, itulah yang harus kemudian dioptimalkan.
Supaya terjadi kemandirian energi.
Karena mentransport energi menggunakan transmission itu juga ada biayanya juga.
Ada lossesnya juga gitu.
Kalau mau mandiri ya kita bangun berdasarkan kearifan lokal.
Iya, kita break sebentar, masih ada satu segmen, Bu Nika.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar dan saya juga masih ditemani Direktur Utama PT Pertamina, Nicke Widyawati.
Kita berbicara mengenai PT Pertamina yang kita harapkan menjadi istilahnya sebuah perusahaan yang masa depan.
Tapi harus sekarang.
Karena kebutuhan kita terhadap energi alternatif, energi baru terbarukan harus dimulai dari sekarang.
Tapi sekarang ke depannya itu sendiri.
Di atas 2030 bahkan sampai 2050 dan 2060 harus emisinya itu zero.
Ini apa sekarang yang perlu di betul.
Betul dilakukan dan diterapkan khususnya untuk strategi energi Indonesia yang tadi kan disebutkan.
Konsumsi akan terus meningkat, jumlah penduduk akan terus meningkat, tapi juga jumlah penggunaan energi akan semakin meningkat.
Jadi yang pertama adalah kita terapkan dulu, kita bicara yang existing dulu, bagaimana mengurangi carbon emission dan existing.
Jadi dengan circular economy kita lakukan bagaimana kita melakukan recycle.
Jadi dari waste yang ada bisa kita convert menjadi biogas, biomass.
Ini sudah dilakukan atau akan?
Jadi di beberapa di apa namanya perkebunan-perkebunan itu ada waste yang dalam bentuk cair itu untuk yang sawit namanya POME itu bisa jadi biogas.

kemudian limbah lain yang bentuknya padat itu bisa jadi biogas

Sampah-sampah kota sekarang kan ada yang dirubah langsung dibakar menjadi listrik, ada juga menjadi RDF untuk pengganti batu bara di pembangkit-pembangkit batu bara.
Jadi yang itu existing harus kita lakukan dulu. Itu satu dari sisi limbah.
Yang kedua dari carbon emission yang sudah terbang nih masuk ke udara.
Yes, betul. Kita harus lakukan carbon capture, baik itu hanya di storage, di inject, di sequestration, masuk ke dalam sumur atau di reuse. Ya.
Utilization-nya itu apa? Ini kita lakukan, kita gunakan sebagai CO2 EOR, Enhanced Oil or Gas Recovery.
Jadi cadangan-cadangan minyak dan gas ini kan banyak yang belum bisa keangkat.
Nah, dengan diinjek CO2 ini kemudian bisa terangkat sehingga meningkatkan produksi yang masih ada ya, jadi produksinya bisa.
Tanpa harus mencari tempat yang baru kan, jadi bisa memaksimalkan.
betul dari sumur sumur
Tapi ini apa? Ada memerlukan teknologi baru berarti?
Nah, yang kemarin saya kerjasama itu, ya itu salah satunya itu.
Tapi banyak negara yang berminat. Kenapa?
Karena Indonesia ini surganya CCUS.
Why? Kita punya banyak reservoir.
Sumur-sumur tua ini yang bisa digunakan untuk sequestration dari carbon capture ini.
Jadi banyak negara yang tertarik untuk bekerja sama dan ini bisa kemudian mengembangkan supply chains global.
Jadi bagus sekali. Jadi kalau sekarang Houston itu juga memposisikan diri sebagai tempat untuk sequestration.
Ada 11 perusahaan besar yang melakukan sequestration di sana, dengan otomatis juga bisa meningkatkan produksinya.
Nah, Indonesia ini akan kita bangun seperti itu yang salah satu apa namanya program atau salah satu yang akan kita lakukan untuk menurunkan carbon emission.
Nah, itu bisa cepat.
Dan optimistis ya Bu Nika kita bisa lakukan.
2060 itu bukan utopia atau mimpi yang mustahil.
Iya, jadi kalau kita lakukannya untuk yang energi yang akan dibangun listrik baru gitu ya, pembangkit-pembangkit itu kita new renewable energy.
PLN sendiri kan ada program untuk kemudian mengganti ya untuk yang PLTU yang sudah lama, sudah tua itu kita ganti dengan renewable energy.
Nah, yang paling penting adalah karena 10-15 tahun ke depan ini kita masih harus.
Memproduksi migas, maka kuncinya adalah bagaimana carbon emission yang dihasilkan dari produksi ini harus kemudian kita reduce dengan cara tadi, carbon capture.
Tapi justru mengurangi emisinya karena emisi yang gitu.
Jadi itu in paralel ya kita lakukan. Nah, Pertamina sendiri selain kemudian di situ kita tahu bahwa memang nanti fuel demand akan turun.
Maka kita juga sudah mulai invest di EV.
Ya, kita mulai dari membangun ekosistem untuk baterai dan kita juga sekarang sedang dalam proses akuisisi untuk EV technology.
Iya, dan tapi baterai ini juga harus kita pastikan tidak menjadi masalah polusi di masa depan, misalnya dengan pembuangan baterai dan juga.
Jadi ini harus tuntas sampai recycle itu seperti apa dari mulai hulu sampai hilir.
Pertamina sendiri kan ya ada public service obligation nya, mau tidak mau harus supply dengan harga yang accessible.
Tapi kan harus profit ya.
Jadi bagaimana, di mana revenue fokusnya itu datang ya, cash cow yang paling diharapkan.
Karena semua ini kan membutuhkan investasi yang cukup besar.
Yang masih banyak ya kita sebenarnya jumlah reserve yang kita miliki.
Dari hilir, bukan dari hulu.
Jadi revenue generator itu adalah hilir, tapi profit generator adalah hulu. Gitu. Jadi.
Kok bisa demikian? Padahal kan kalau kita lihat di harga BBM kan masih disubsidi ya sampai sekarang ini.
Ke depannya saya rasa masih akan tetap disubsidi paling tidak sedikit.
Ya, karena di hilir ini kan tidak semuanya disuplai dari hulu Pertamina.
Karena ini sebagian ada yang dibeli dari K3S lain, ada yang kita beli dari bagian negara, ada yang dibeli dari impor.
Jadi banyak pemainnya yang lain.
Jadi ini tidak keseluruhan supply chain kita kontrol. Tapi yang di hulu ini kan seluruhnya memang dalam kontrol kita.
Apalagi sekarang ini meningkat ya setelah Rokan masuk. Jadi inilah our cash generation dalam profit ya, di profit ini.
Namun ke depan kan ini juga harus shifting.
Naik terus ya dengan lifestyle ke depan.
Jadi dengan hulu yang sudah kita kelola dan kendalikan, dengan kilang yang kita sudah upgrade dan integrasikan dengan petrochemical.
Maka kemudian kita menjadi pemain petrochemical besar yang menguasai hulu dan hilir.
Belum ada loh hari ini di Indonesia, semua masih di hilir.
Kita ini bisa dari hulu ke hilir. Jadi value added creation-nya ini akan besar.
Generation, baik di revenue maupun.
Itu kira-kira berapa tahun lagi?
Tapi kita sekarang sedang membangun ada pabrik polypropylene di Balongan dan juga olefin di TPPI.
Kemudian di Balongan, petrochemical kerjasama dengan luar.
Dan juga di Tuban kerjasama dengan Rusia.
Jadi ini kapasitas kita akan naik 11.
ini sebenarnya kan mimpi indonesia
Sebenarnya kan mimpi Indonesia sudah lebih dari 20-30 tahun memiliki industri petrokimia sendiri.
Karena selama ini kita kan lakukan impor.
Sementara kan di situ value added-nya ya.
Nah, itu sebetulnya setelah ada 4 pabrik besar yang kita bangun.
Ini kapasitasnya akan besar, malah kemudian bisa untuk ekspor.
Dan dari situ kemudian akan tumbuh industri-industri hilirnya.
Contoh ya sekarang.
Ketika terjadi pandemi, obat-obatan kita kan bahan baku obat masih import.
Ternyata dari petrochemical kita, kita bisa membangun pabrik obat untuk paracetamol.
Dan kita sedang dalam proses untuk membangun di Cilacap.
Kerjasama dengan Kimia Farma untuk bahan baku obat paracetamol sampai ke hilirnya.
Jadi ada banyak yang bisa kita produksi.
Ini wajah Pertamina masa depan ya.
Kalau memang kita sudah memiliki industri yang basisnya itu nilai tambah.
Ini pasti kan akan jauh lebih bagus buat perekonomian kita.
Ngomong-ngomong, nanti kita sudah hampir memasuki kuartal keempat tahun 2020.
Tahun COVID juga.
Kira kira pembukuan akhir tahun ini bagaimana?
Dibanding dengan tahun lalu?
Dibanding tahun lalu ya.
Ya, ada peningkatan.
Karena demand ada peningkatan walaupun belum balik ke asal.
Tetapi kalau dibandingkan tahun lalu, peningkatan sudah mulai kelihatan.
Jadi kita harapkan dan juga harga minyak juga membaik ya.
Jadi tentu kita harapkan insya Allah bisa.
Nika, optimistis kita bisa mencapai target kita.
Kalau Bu Nika yakin, kita harapkan memang akan terjadi. Sekali lagi.
Terima kasih banyak.
Bu Nika, kelihatannya ini brain ya.
Di belakang dari restrukturisasi, transformasi, reformasi, dan juga transisi energi Pertamina.
Terima kasih banyak.
Stay safe selalu.
Demikian insight kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Kita masih dalam suasana COVID-19.
Jadi jangan lupa rajin mencuci tangan, menggunakan masker, dan hindari kerumunan.